Dalam waktu dekat kami akan bertemu dengan Pak Kapolri dan Panglima TNI untuk jabatan-jabatan mana yang memungkinkan ASN bisa ada di situ.
Satu bulan dan nilai.
Lanjutkan dengan hari ini tentunya kita.
Dalam waktu dekat kami akan bertemu dengan Pak Kapolri dan Panglima TNI untuk jabatan-jabatan mana yang memungkinkan ASN bisa ada di situ.
Karena tidak mungkin semua jabatan bisa ditempati oleh ASN.
Tapi sebenarnya dalam proses diskusi sebelumnya itu memang sempat ada permintaan nggak sih, Pak?
Atau Pak Anas melihat bahwa memang TNI Polri kadang juga membutuhkan ASN untuk jabatan-jabatan mereka di internal.
Ini keputusan ratas waktu dengan Presiden.
Dan juga atas persetujuan bersama anggota dewan untuk resiprokal.
Gitu ya. TNI Polri sudah menyetujui terkait dengan
Jadi kita ini sudah jadi undang-undang di Undang-Undang ASN.
Tinggal sekarang kita menyusun RPP-nya.
Jadi menyusun RPP-nya terkait dengan uraian dari resiprokal TNI dan Polri tadi.
Tetapi yang lebih penting adalah transformasi jabatan ASN itu di undang-undang ini telah berubah cukup signifikan.
Termasuk yang baru ini terkait rekrutmen ASN yang akan besok kami akan menyerahkan formasi 1,7 juta besok di Bidakara.
Di mana nanti akan ada 600 ribu formasi bagi talenta-talenta baru.
Termasuk ada formasi untuk para hakim, para jaksa.
Dan yang selama ini kosong hakim di seluruh Indonesia termasuk di 3T akan segera diisi.
Termasuk ratusan ribu formasi untuk IKN.
Di besok hari kepada kementerian lembaga.
Sehingga dengan demikian mudah-mudahan formasi ini bisa dimanfaatkan oleh seluruh masyarakat.
Terutama anak-anak yang punya potensi untuk mengabdi kepada negara.
Dan sudah saatnya sekarang semua orang punya kesempatan yang sama untuk mengabdi kepada negara.
Karena tidak ada satupun orang yang bisa membantu untuk lolos di dalam tes CPNS ini.
Mudah-mudahan ini bagian dari upaya pemerintah untuk menyiapkan.